Pelaku pencurian kendaraan bermotor di Pasuruan Senin siang babak belur usai menjadi bulan-bulanan warga.
Massa mengamuk dan menghajar pelaku hingga kritis.
Pelaku pencurian motor warga Surabaya ini tergeletak lemas tak berdaya.
Usai menjadi bulan-bulanan masa di Jalan Desa Kejapanan, Kecamatan Gempol, Kabupaten Pasuruan.
Pelaku tertangkap basah oleh warga usai mencuri motor milik Frida Martina Fitri.
Warga Pasuruan di sebuah toko swalayan setempat.
Aksinya gagal setelah pemilik motor dan warga memergokinya dan menangkapnya.
Beruntung pelaku berhasil diamankan polisi dan langsung dibawa ke Pusdik Gasum Porong Sidoarjo.
Untuk mendapatkan perawatan karena lukanya cukup serius.
Polisi menduga pelaku dan kawan-kawannya merupakan sindikat pencuri motor di pertokoan.
Yang mana ketika tersangka mau mengambil sepeda motor, kemudian diketahui oleh saksi.
Korban dikejar dan sempat tertangkap, kemudian oleh massa sempat dihakimi.
Saat ini polisi masih melakukan pengejaran jaringan pelaku, di mana identitasnya telah diketahui polisi.